Waktu zaman di pasar, kamu pernah membelot ke si Jamal.
Kamu gak jadi apa-apa.
Kamu cuma jadi pecundang.
Semua sudah lewat.
Saya berharap kamu bisa dipercaya.
Di terminal, di pasar, banyak masalah.
Saya cukup tahu aja, Wan.
Gak mau ikut campur.
Sekarang saya sudah tahu sebenarnya ada apa.
Tapi kenapa saya tahunya dari kamu?
Bukan dari Dik Dik, Gobang, atau Murad.
Jamal ada di belakang semuanya.
Kalau dia muncul, langsung aja kamu sikat.
Nanti saya sikat sampai bersih.
Boleh kamu pakai buat bayar orang.
Katanya kamu mau bikin perhitungan sama si Taslim.
Cuma dapat dua.
Kenapa kalian gak produktif?
Sambil nunggu semuanya beres.
Kita harus tambah lagi karyawan.
Biar bisa lebih produktif.
Dari kemarin bilang mau nambah karyawan lagi.
Cuma satu, si Ujang.
Mana yang lain?
Nanti, Bos, saya cari.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Katanya kamu mau keluar.
Kenapa malah bilang siap?
Waktu bos nyuruh kita nyari anggota baru.
Aku nggak berani.
Emangnya kamu berani?
Kamu aja nggak berani, gimana aku? Apa-apaan ini?
Ya.
aku akan mencarian kau
Jalan. Iya, Teh.

Woi.
hati hati di jalan
Gimana si Taslim?
Dia pakai jurus langkah seribu.
Kenapa kamu gak nelpon?
Yang ini aja, Mang.
Mau diparut sekalian?
Mau diperut sendiri.
Di sini ada yang jual tape singkong?
Nggak ada di sini mah.
Adanya di mana?
Yang banyak mah di Pasteur.
Sebelah kiri ke arah tol.
Di tempat yang banyak jualan oleh-oleh.
mau kenal siapa orangnya
Mang.
Saya dari tadi nanya nggak dijawab.
Ngomong didemin aja.
Pertama, si Bubun dikeroyok orang.
Terus si Kemot yang jadi tersangka otak kejadian itu menghilang.
Si Cecep nggak ada kabar.
Tadi Mang Uu ada yang menyerang.
Menurut Mang Uu, saya harus gimana?
Aku benci kamu.
Aku salah apa?
Semenjak kamu antar Teh Ani ke Arcamanik, terus antar Teh Ani ke tempat travel.
Kamu gak pernah nelfon aku lagi.
Aku sibuk banyak urusan.
Di sini banyak masalah.
Itu yang kerja di rumah Kang Bahar?
Yang kamu pacarin?
Udah biarin aja.
Maaf, kemarin kita nggak jadi ketemu.
Kang Mus, bisnis ini nggak bisa langsung ditinggal begitu saja. Bisa ada perang. Sekarang sudah perang.
Lebih gawat dari yang dikhawatirkan Kang Mus.
Si Unang, anak buah kamu.
Dia sebenarnya orangnya Jamal.
Si Kemo juga sekarang berpihak ke Jamal.
Saya perlu jawaban.
Sebelum pensiun, Kang Mus ngasih amanat.
Semua yang masih ada di bisnis ini.
Harus bisa jaga diri.
Dan harus bisa saling menjaga satu sama lain.
Kita masih seperti dulu.
Mang Uu pulang aja.
Saya menghormati almarhum Kang Bahar.
Masih menghormati Kang Mus.
Kang Mus yang mungut saya dari jalan.
Saya yang tadinya cuma gelandangan.
Akhirnya jadi punya kerjaan di terminal.
Dulu saya nggak pernah mikirin masa depan.
Saya nggak tahu.
Kemarin saya terpengaruh omongan si Kemod.
Sekarang saya nggak tahu harus gimana.
Sadar dengan situasi sekarang.
saya yang terpengaruh omongan
saya yang terpengaruh omongan
saya yang terpengaruh omongan